Sementara itu, Sabtu siang Kapolda Sulawesi Selatan Irjen Guntur Laupe.
Membesuk mahasiswa yang tertabrak mobil kendaraan taktis saat terjadi kericuhan.
Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Bosowa bernama Diki Wahyudi tertabrak.
Saat polisi memukul mundur massa dari depan kampus Universitas Muslim Indonesia.
Hingga depan Mall Nipah, Jalan Urip Sumoharjo pada Jumat malam pukul 10 waktu Indonesia Tengah.
Kapolda Sulawesi Selatan Irjen Pol Guntur Laupe membantah kabar mahasiswa Bosowa.
Dilindas kendaraan taktis. Ia pun menyebut saat itu korban tertabrak dan mengalami luka di dada.
Polisi menegaskan pengerahan kendaraan taktis hanya untuk mendorong mahasiswa untuk mundur.
Kendaraan taktis ini juga dilengkapi peralatan standar seperti lampu khusus dan rotator.
Agar mudah terlihat saat terjadi kericuhan.
Meski demikian, Guntur memastikan akan melakukan evaluasi.
Lecet keluar, akhirnya sudah kembali. Nah, saat ini yang dirawat tingkat
Orang atas nama Diki. Diki. Nah, itu saya ngelirik Diki. Mahasiswa Unibos ya dan Apakah akan 20 melakukan pengejaran menggunakan rantis, Pak? Sebenarnya rantis.
Tidak mengejar, dia mengadakan pendesakan.
Agar para pengunjuk rasa.
Mundur kan gitu. Makanya itu dikasih lampu, dikasih.
Dikasih rotator, ya kan, dengan harapan.
Mundur kan gitu. Gitu. Artinya tidak ada kesengajaan melakukan Ya. Sama sekali nggak ada, sama sekali nggak ada. Ini digilas atau di apa dan? Hah? Digilas atau Hanya
Ditabrak aja. Terus apanya yang luka dan?
Sedikit dada di sini, nah, mudah-mudahan itu segera disembuhkan karena sekarang masih dalam perawatan.